Susul ke rumahnya.
Saya belum pernah ke rumahnya.
Tapi kamu tahu alamatnya kan?
Sudah dua yang kena, mau sampai berapa supaya saya bisa terima sisanya?
Anak saya minta dibeliin sepatu baru.
Nanti saya ke sana.
saya di tasnya
Bos, saya harus ke pasar. Ada urusan sama tikus yang masang perangkap buat kucing.
Tahu apa kesalahan kamu.
Nggak tahu, Kang.
jangan bilang tidak tahu
Saya akrab sama pedagang.
Kamu bukan akrab tapi ngegoda.
Tapi niatnya cuma buat akrab aja, Kak.
Ini saya ngegoda, Kang.
Kamu saya skor.
Sampai kapan, Kang?
Kenapa masih berdiri di situ?
Kamu udah saya skor.
Yuli jadi takut.
Keluar kucing masuk.
Aa sih tadi nanya.
Jadinya Yuli lupa ngitungnya udah berapa.
Penting buat kamu tahu saya ada di mana.
Perempuan yang jadi target operasi.
Waktu saya dikasih tugas jadi debt collector dari Kang Jamal.
Sekarang ada di pasar.
Kamu dari pasar?
Janjian sama Imas.
Rumah tukang Bahar.
Biasa kamu lewat depan terus parkir di sini.
Biar gak kelihatan Kang Komar.
Takut Kang Komar nggak suka kalau saya datang.
Si Iwan ke mana?
Godain perempuan yang jualan di pasar.
Berarti dua orang dong yang skor.
Jupri sama Iwan.
Si Joni ke mana?
Bukannya udah sembuh?
Kasian si Joni.
Udah gagal jadi tentara.
Sekarang sakitnya macam macam aja.
masih si blown
Mas.
Bisa ketemu nggak?
Sekarang juga bisa.
Di Saparua. Oke, oke.
Kang Bahar udah balik ke Jakarta.
Orang tua saya juga pengen.
Punya cucu seperti Kang Bahar.
Kalau saya belum punya istri.
Kamu mau jadi istri saya nggak?
Kalau lagi di motor jangan bercanda.
Masa tetap nggak jawab?
Imas nggak mau jawab sekarang.
Nasib saya sama seperti kamu.
Kang Komar itu jadiin kita pelampiasan dendam.
Dia kan pernah diskors sama Kang Mus.
Gara-gara godain Yuyun.
Kamu masih mau nunggu dipanggil lagi sama Kang Komar?
Saya mah pasrah aja.
Da aku mah apa atuh?
Kalau saya nggak mau nunggu.
Mau cari kerjaan lain?
Udah ada yang saya pikirin.
Memangnya kamu udah punya apa?
Berani ngajak Imas nikah.
Nikah itu gak cukup.
Cuma modal cinta.
Selain punya cinta, kamu punya apa lagi?
Kerjaan kamu apa?
Kok nggak jawab?
Saya kenal perempuan.
Dia tukang cilok.
Saya suka sama dia.
Sama tukang cilok.
Iya, dia cantik.
Saya sama dia jualan bareng.
Kamu jualan cilok?
Iya, sambil terus pendekatan sama dia.
Sudah mulai deket.
Tapi ada orang ketiga yang ganggu.
Ibaratnya di ujung jahitan.
Ada benang lebih.
Kita gunting aja.
Kamu mau bantu?
Sampai sini aja ya.
Kalau sampai rumah nggak enak.
Kamu belum jawab pertanyaan Imas.
Kerjaan kamu apa?
saya kerja jadi anak punya kang jamal
Mas.
Aku mau berhenti jadi copet.
Pikiran kamu selalu berubah-ubah.
Sekarang udah mantep.
Terus kamu kerja apa?
Seperti rencana kita waktu itu.
Sekarang udah ada orang lain yang bantu aku.
Sebelum nikah, istri Akang tahu.
Apa pekerjaan Akang?
Istri Akang mau? Nggak ragu diajak nikah sama Akang?
Cuma itu aja yang saya tanya.
Kenapa tanya itu?
Siapa yang kamu mau ajak nikah?
Laki-laki itu orang bermasalah.
Dia dulu yang nyuri HP anak Kang Mus di angkot.
Dia itu yang dulu udah dihajar habis-habisan.
Sekarang harus dikasih pelajaran lagi.
Dulu Kang Mus.
Sebenarnya itu mubazir.
Iwan Tison boleh gagal ikut seleksi tinju Porda.
Tapi nggak boleh gagal buat jadi sobat kamu.
Akang ke sini.
Mana si Joni yang gagal jadi tentara?
Nggak dateng, Kang.
Kalau nggak salah saya udah lapor.
Dia saya skor gara-gara godain perempuan yang jualan di pasar.
Sama kasusnya seperti kamu.
Dulu saya skors gara-gara masalah itu juga.
Saya mau udah insap, Kang.
Iwan yang gagal ikut seleksi petinju buat Porda.
Kenapa sih, Iwan?
Kalau si Iwan baru aja saya skor.
Masalahnya sama kayak si Jupri.
Godain perempuan yang jualan.
Terus sekarang kamu sendiri?
Nggak ada orang lain ke sini selain anggota kita?
Nggak ada, mana ada yang berani ke sini.
Perempuan nggak ada.
Kamu itu orang yang kurang berbakat bohong.
Saya orang jujur gitu.
Seperti apa perempuan yang kamu angkat jadi pegawai?
juga inget kamu
Masih jadi copet?
Udah enggak sekarang mah.
Ada planning mau dagang cilok.
Mau dagang cilok.
Apa mau
Ngambil perempuan orang.
Perempuan orang siapa?
Jangan deket-deket lagi sama.
Minggu ini kamu belum store.
Lagi disiapin sama Yuli.
Saya.
Belum pernah ke rumahnya.
Tapi kamu tahu alamatnya kan?
tapi kamu tau alamatnya kan
Yang dulu nyiksa kita.
Gara-gara kita.
Jangan ganggu Dewi.
yang dulu nyiksa kita
Iya.
Kang.
yang dulu nyiksa kita
yang dulu nyiksa kita
yang dulu nyiksa kita
yang dulu nyiksa kita
yang dulu nyiksa kita
yang dulu nyiksa kita
yang dulu nyiksa kita
yang dulu nyiksa kita
yang dulu nyiksa kita
yang dulu nyiksa kita
yang dulu nyiksa kita
yang dulu nyiksa kita
Buat apa manggil kamu?
Perlu juga enggak.
Sekarang perlu sama saya?
Cepet.
Saya sudah sampai.
Ada apa lagi, Kang?
bapak tidur ya
Mengundang kamu, bukan memanggil kamu.
Saya banyak kenal orang.
Dan orang banyak yang kenal saya.
Saya nggak punya teman.
Orang-orang itu datang karena butuh.
Bikin kopi buat Kang Mus.
Waktu anak-anak masih kecil.
Saya sudah membayangkan jauh ke depan.
Mereka satu persatu akan pergi.
Mereka anak-anak perempuan.
Yang akan dinikahi oleh suaminya.
Dan dibawa oleh suaminya masing-masing.
Kirani sudah menikah.
Sudah nggak ada.
Kinanti hampir seminggu ini ada di Jakarta.
Ke rumah Kinasih.
Atau ke rumah Kirani?
Bukannya dia lagi magang.
Magangnya sudah selesai.
Dia diminta jadi.
Di perusahaan tempat dia magang.
Tapi tugasnya di Jakarta.
Sambil dia menyelesaikan tugas akhir kuliahnya.
Saya minta teh.
Saya dibikinin kopi juga dong.
Bikin aja sendiri.
Datang ke sini karena saya undang.
Bukan karena saya.
Panggil. Saya butuh teman.
Saya mau bicara soal pribadi.
Bukan soal bisnis. Iya, Kang.
Terima kasih kamu sudah datang.
Bapak mana?
Kang Mus mau ke mana?
Mau isi.
Kamu duduk aja.
Akang mau curhat.
Sok atuh.
Dengerin.
Kang Bahar itu.
Seperti lukisan abstrak.
Lukisan abstrak itu.
Teh coret-coret berantakan bukan?
Lukisan abstrak itu.
Gak pernah ngerti artinya.
Bisnis yang dia bangun.
Sekarang dia cuekin.
Gak biasa buat orang umum.
Tapi Akang juga.
Ngerti apa yang ada di pikiran Kang Bahar.
Gak ada selah.
Tadi Akang ketemu.
Begitu Akang tanya soal bisnis.
Terima kasih sudah datang.
Terus Akang pulang.
Si Neng sudah pulang?
Jam segini biasanya sudah pulang.
Mungkin mampir ke rumah temennya.
Kalau Esi telepon.
Lagi di rumah temen.
Terus kalau Esi bilang cepet pulang.
Dia langsung jawab.
Iya, Mama, ini juga udah mau pulang.
Terus kalau udah lama nggak sampai rumah juga.
Esi telepon lagi, Esi nanya, kamu di mana?
Iya, Mama, ini lagi di jalan.

Di rumah temen.
Di rumah temen atau di mana?
Tadi dari rumah teman.
Terus mampir dulu beli jus.
Sendiri atau berdua?
Terus ketemu teman.
Dua.
Laki-laki atau perempuan?
laki laki atau perempuan
Kamu.
Anak kita umurnya 14 tahun.
Dia belum dewasa.
Tapi dia bukan.
Yang sudah punya perasaan suka sama laki-laki.
Halo.
Saya sudah melacak Yuli alias Ratna ke tempat kosnya.
Katanya dia baru pamit keluar kos tadi pagi.
Nggak ada info dia pindah ke mana.
Atau pergi ke mana?
Cari info dari orang-orang yang kenal dia.
Kalau sampai besok sore nggak muncul.
Atau nggak menghubungi Komar?
Berarti firasat saya benar.
Dia mencuri dari kita.
Cari sampai ketemu.
Ini urusan kerjaan.
Bukan urusan keluarga.
Kamu gak perlu tahu.
kamu gak perlu tahu
Aku harus pulang ke rumah tepat waktu.
Soalnya Bapak pasti lagi ngawasin terus.
Bapak kamu galak ya?
Sebenarnya sih enggak.
Udah, tenang aja.

Usah pegang-pegang.
Aku duluan.
Tadi katanya Ubed habis ketemu kamu.
Pulangnya dia yang nyegat.
Katanya jangan ganggu kamu.
Maksudnya yang mukulinnya.
Si Yuli bawa kabur uang iuran keamanan.
Dari pedagang di pasar.
uangnya dikebulin sama si yuli
Yang belum disetorin sama Kang Mus.
Si Yuli itu siapa?
Jadi kesel kalau nyebut nama dia.
Gak usah sebut namanya.
Sebut aja Mawar.
Biar kamu gak sebut nama Yuli.
Kesel kenapa lagi?
Barusan saya nyebut nama Mawar.
Langsung kebayang wajah Yuli.
Aku ke sana ya.
Nanti aku dipukulin orang lagi.
Itu yang aku mau tahu.
Siapa yang larang kamu deketin aku?
Anak buah Muslihat alias Kang Mus.
Saya harus pergi.
Kamu mau ke mana?
Suruh anak buah cari si Yuli.
Jangan sebut nama itu lagi.
Suruh si Jupri, si Joni, si Iwan.
Suruh si Jupri, si Joni, si Iwan.
Lepas dulu tangannya.
Biar bisa denger.
Suruh si Jupri, si Joni, si Iwan.
Aduh, udah saya bilang jangan sebut nama itu lagi.
Masih disebut juga.
Suruh anak buah cari perempuan itu.
Gara-gara godain perempuan yang jualan di pasar.
Sekarang ngapain dia?
Balik lagi ke profesi lamanya kali.
Jadi penari latar.
Saya skor juga.
Kasusnya sama kayak si Jupri.
Panggil lagi aja.
Masa baru tadi pagi saya skor.
Sekarang udah saya panggil lagi.
Nggak kapok dia nanti.
Kata si Ubed.
Yang mukulin dia.
Sama nyuruh jangan deketin.
Kamu.
Anak buahnya Muslihat.
Apa urusannya dia?
Atau anak buahnya sama aku.
Kalau menurut pikiran aku sih.
Orang seperti Muslihat.
Atau anak buahnya itu bisa dibayar.
Mungkin dia disuruh orang.
Kamu mau aktif lagi nggak?
Ah, tupa tapi tupa tapi.
Ya udah kamu ke sini.
Udah bilang mau.
Masih tupat tapi aja.
Sebetulnya mau, Kang.
Tapi saya baru aja ngerintis usaha.
Jualan sepatu di Gede Bage.
Saya jualan cilok.
Itu gak keren tau.
Udah kamu ke sini.
Masih tupat tapi aja.
Si Jupri nggak bisa diarepin.
Dia lagi ngerintis usaha katanya.
Asalnya penari latar.
Terus gabung sama kita.
Sekarang jualan cilok.
Angkot mau pulang.
Kita harus ketemu.
Aku gak terima.
Orang seenaknya kasar sama kamu.
Nyuruh nggak boleh deket sama aku.
Kamu juga harus gak terima.
Aku mah terima aja lah.
Aku memang payah.
Kang Komar bakalan susah kalau bergerak sendiri.
Udah, cari lagi aja si Iwan.
Besok. Sambil nunggu kamu ketemu dia besok.
Ratna harus tetap kita cari.
Sebelum dia lari jauh.
Saya boleh bantu, Bos?
Enggak. Saya sengaja ke sini.
Boleh saya bantu dik dik?
Ngejar si Ratna sebelum lari jauh.
Ada orang baru.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Sudah terlalu sore. Kalau Bapak rewel,
Apa-apa, tapi karena sayang.
Iwan yang gagal ikut seleksi petinju buat Porda.